Kabar mengejutkan datang dari penyidik KPK Novel Baswedan yang dikabarkan mengalami penyerangan oleh orang tak dikenal.
Novel disiram air keras saat dirinya tengah pulang dari menjalankan sholat subuh di masjid dekat rumahnya di kawasan Kelapa Gading.
Belum diketahui siapa pelaku penyiraman air keras yang ditujukan kepada Novel Baswedan.
Novel kini tengah menjalani perawatan di Rumah Sakit Mitra Keluarga Kelapa Gading.
Saat ini Novel sedang dirawat di ruang VIP Plus Rumah Sakit Mitra Kelapa Gading.
Novel selama ini menangani kasus-kasus besar di KPK.
Salah satu kasus besar yang ia tangani adalah kasus korupsi KTP elektronik.
Penyidik senior KPK ini sudah beberapa kali mendapat teror.
Tahun lalu Novel ditabrak mobil ketika mengendarai sepeda motor saat menuju kantor.
Novel juga pernah dipidanakan atas kasus tahanan tewas saat menjadi penyidik di Bengkulu.
Dan kini Novel mendapatkan teror penyiraman air keras saat ia tengah menyidik perkara mega korupsi KTP elektronik. Dan kini kami
Teroris kepada KPK juga. Oke, Pak Busro, apakah memang hal seperti ini, teror-teror ini sering sebenarnya menghampiri para penyidik KPK?
Mungkin pada saat Anda menjabat sebagai pimpinan KPK?
Oh sering, sering, tidak hanya Novel saja.
Ada beberapa penyelidik penyidik yang diteror.
Ada yang mobilnya disiram dengan air keras juga.
Rumahnya dilempari dengan telur busuk ya.
Ada penyidik yang ditabrak di sebelah kantor KPK sehingga kakinya sampai patah.
Dan Novel sendiri sudah 4 kalinya ini diteror.
Dulu kasus travel check pertama.
Kemudian kasus Korlantas di Polri itu.
Kemudian dua kasus di
Tabrak di jalan.
Dan ini yang kelima, seingat saya ini yang kelima.
Oke, oke Pak Busro, apakah dari pengalaman-pengalaman yang dialami oleh Busro ini memang jelas sekali ada kaitannya dengan kasus yang pada saat itu Novel Baswedan sedang tangani?
Oh iya, dulu kasus Korlantas itu novel saya melihat sendiri.
Novel bersama-sama dengan para
Penyelidik itu melakukan penggeledahan ke markas Korlantas di Jalan Gatot Subroto.
Kemudian dokumen-dokumen penting disimpan oleh KPK.
Tapi kemudian KPK didatangi oleh sejumlah oknum polisi.
Dengan tujuan ingin menangkap Novel.
Tapi itu dilakukan di saat Novel sedang aktif melakukan penggeledahan terhadap kantor Korlantas itu.
Jadi ya mau nggak mau ada kesan bahwa itu sudah masuk pada kategori cicak buaya jilid 2. Gitu.
Oke, jadi menurut Anda yang pagi tadi baru saja dialami oleh Novel.
Baswedan yang diinformasikan disiram air keras.
Ini sudah pasti ada hubungannya dengan kasus yang saat ini Novel sedang tangani.
Sulit untuk tidak terkait atau dikaitkan dengan kasus itu ya.
Karena kita anatomi terhadap kasus iktp ini kan sebuah korupsi dengan tingkat kejahatan pencurian uang negara.
Triliun yang diduga dikorup itu.
APBN kita setahun 2,2 triliun.
Jadi lebih dari APBN setahun untuk kasus iktp.
Dan itu sudah ada aktor pebisnis.
Ada aktor Kementerian Dalam Negeri.
Kan lengkap itu.
Bromo Corah, Bromo Corah yang terus.
Melakukan terorisme terhadap negara ini.
Dalam simbol simbol teror fisik kepada Novel.
Oke baik, Pak Busro, singkat saja.
Kemudian apa yang bisa dilakukan KPK terkait dengan teror-teror yang menghantui para penyidik ini?
Pertama, pimpinan KPK harus segera lebih menunjukkan soliditasnya.
Untuk memberikan perlindungan pengamanan aktif kepada penyelidik dan penyidik serta jaksa KPK.
Yang sedang mengenani kasus-kasus besar.
Yang kedua, pimpinan KPK harus mengambil pelajaran.
Jangan sampai terjadi seperti kemarin.
Ada pimpinan KPK sendiri juga tidak kompak terhadap kasus.
Terhadap kritik tertulis.
Dari Novel terhadap atasannya.
Di sana kritik itu biasa.
Ini lembaga independen.
Dulu kami ini sering dikritik.
Tertulis maupun langsung oleh penyelidik penyidik KPK itu biasa.
Tapi untuk kali ini ketika KPK sedang menangani iktp.
Yang terjadi justru Novel kemudian diberi sanksi.
Walaupun sanksi itu kemudian dicabut oleh pimpinan KPK setelah kita memberikan kritik kepada pimpinan KPK.
Oke, baik. Terima kasih.
Terima kasih Pak Busyro Mukodas sudah bergabung bersama kami.
Dan kini kami juga sudah terhubung dengan mantan Ketua KPK lainnya,
Antasari Azhar. Selamat pagi, Pak Antasari.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Antasari, menurut Anda apakah penyerangan ini sudah pasti ada hubungannya terkait dengan jabatan Novel sebagai penyidik KPK?
Dan juga terkait dengan kasus yang sedang ditangani.
Apa yang
Saya tidak bisa memastikan ya.
Apakah atau tidak, tapi paling tidak.
Indikasi itu ada.
Karena nanti jelasnya setelah penyidik.
Artinya Polri menangkap pelaku dan menggali motifnya.
Nah, di situ baru kelihatan hampir pastinya.
Oke, apakah teror-teror yang menghantui para penyidik KPK ini sudah terjadi pada saat Anda menjadi pucuk pimpinan KPK, Pak Antasari?
Loh, jangankan penyidik yang langsung menangani perkara.
Humas saja waktu itu Johan Budi tiap pagi itu diteror lewat telepon.
Iya, dia tiap pagi lapor ke saya, "Pak, saya diteror lewat telepon."
Ya memang resiko tugas ya ketika sedang berhadapan dengan masyarakat yang terindikasi melakukan korupsi pasti ya seperti itu.
Oke, walaupun bisa dikatakan, Anda tadi mengatakan bahwa ini sebuah risiko.
Namun kan juga tidak bisa kita bisa dikatakan pasrah saja terhadap hal hal seperti ini.
Apakah ada yang bisa dilakukan oleh KPK, Pak Antasari, terkait dengan mungkin paling tidak tidak menghilangkan, mengurangi paling tidak teror-teror yang menghantui, Anda mengatakan tadi tidak hanya ke penyidik tapi juga kepada para pekerja KPK?
Ya, saya setuju untuk dikurangi sampai kepada tidak ada lagi teror.
Namun tidak berarti harus mengurangi tugas.
Ya kan? Jadi jangan sampai tugas dikurangi hanya untuk menghilangkan teror.
Oke, baik Pak Antasari, apa yang harus dilakukan KPK melihat hal ini menurut Anda?
Ya, antara lain pertama adalah melakukan koordinasi secara rutin dengan aparat pengamanan.
Dan meningkatkan
Pengamanan kepada penyidik, pegawai KPK maupun pimpinan.
Karena di Undang-Undang DPP, kalau saya tidak lupa ya, maaf sudah lama.
Di PP itu menjelaskan bahwa untuk pimpinannya, ketua KPK dan mantan ketua KPK masih dapat pengamanan.
Tapi implikasinya, artinya implementasinya kan tidak seperti itu.
Ya kan hanya yang aktif aja yang diamankan.
Nah, khusus para penyidik yang sedang menangani perkara-perkara yang menarik perhatian, itu terus harus ditempel dengan pengamanan.
Untuk mencegah itu.
Oke, berarti pengamanan dalam artian bahwa memang harus ada polisi gitu ya yang selalu mengantisipasi paling tidak agar tidak terjadi hal teror seperti ini.
Dan memang protapnya bahwa ketika penyidik apa itulah kejaksaan maupun KPK sedang melaksanakan tugas.
Apa itu melaksanakan tugas penyidikan, tugas rutin maupun upaya paksa, itu dapat backup dari kepolisian.
Itu sudah seperti itu.
Tapi saya yakin dalam waktu dekat ini pelakunya akan tertangkap ini.
Akan tertangkap ya. Dan menurut Anda apakah ini pasti akan ada hubungannya dengan mega korupsi KTP elektronik?
Saya kira ya benang merahnya adalah.
Kalau enggak, apa motifnya coba?
Antasari Azhar, mantan Ketua KPK, sudah bergabung bersama kami.
Dan kini kami juga sudah terhubung dengan juru bicara Komisi Pemberantasan Korupsi, Febri Diansyah.
Selamat pagi, Mas Febri.
Apakah sudah ada perkembangan terbaru terkait kasus Novel Baswedan ini?
Selamat pagi, Mas.
Jadi benar tadi pagi memang ada kejadian penyiraman air keras pada salah satu penyidik KPK setelah pulang sholat subuh ya.
Di masjid saat itu.
Sekarang masih dirawat secara intensif.
Pimpinan sudah datang ke sana dan sudah bertemu dengan pihak kepolisian juga.
Jadi saya kira dari kepolisian juga sedang berjalan saat ini untuk mencari siapa pelaku tersebut.
Dan kita tentu juga melakukan pembahasan di internal KPK tentu saja.
Karena kalau memang hal hal seperti ini, teror atau tindakan tindakan seperti ini.
Ditujukan untuk menghambat atau mempengaruhi atau mereduksi kerja kerja yang dilakukan KPK.
Saya kira kita tetap akan kerja sesuai dengan tugas yang memang sudah kita laksanakan.
Termasuk juga penanganan sejumlah kasus kasus besar saat ini.
Mas Febri, apakah protap yang dikatakan tadi oleh mantan Ketua KPK Antasari Azhar
Bahwa memang setiap penyidik harus sebenarnya dilindungi oleh seorang pihak keamanan.
Apakah akan segera dilakukan setelah adanya kejadian ini?
Nanti kami sampaikan lagi perkembangan berikutnya.
Sebenarnya beberapa teror juga sudah pernah terjadi sebelumnya terhadap penyidik KPK.
Atau tindakan-tindakan tidak patut ya, saya kira.
Kami akan menghadapi itu dengan mekanisme internal yang ada.
Tentu juga berkoordinasi dengan pihak kepolisian dan instansi yang berwenang terkait lainnya.
Apa langkah selanjutnya?
Langkah dalam waktu dekat yang akan dilakukan KPK untuk melindungi para penyidik dan juga mungkin melindungi Novel Baswedan khususnya untuk kasus ini.
Ya, tentu perlindungan awal kita lakukan dan kita juga koordinasi dengan pihak kepolisian.
Langkah berikutnya nanti akan kami update lebih lanjut.
Terima kasih juru bicara KPK Febri Diansyah sudah bergabung bersama kami.